Kabupaten Sumenep tidak hanya dikenal dengan kepulauannya yang indah,
Tetapi juga dikenal dengan keripik singkongnya.
Salah seorang anggota Bintara Pembina Desa.
Tidak hanya berkewajiban untuk menjaga pertahanan dan juga keamanan.
Tetapi juga menjaga kesejahteraan masyarakat dan juga peningkatan ekonomi.
Salah seorang anggota Babinsa di Sumenep.
Menjadi penopang dan juga menjadi pemberdaya perekonomian masyarakat melalui keripik singkong.
Janganlah kita menyerah atau putus asa di saat kita melakukan sesuatu.
Karena setelah itu pasti ada kesuksesan.

Sudah melihat dan merasakan betapa beragamnya kondisi perekonomian dan kehidupan sosial masyarakat. Penugasan di tanah kelahirannya, Sumenep, adalah hal yang ia tunggu-tunggu sejak menjadi seorang.
Prajurit. Di kampung halamannya, Mardianto merasa prihatin melihat kondisi masyarakat desa tempat ia bertugas.
Banyak warga yang hidup sejahtera.
Tapi tidak sedikit yang hidup serba pas-pasan.
Hanya mengandalkan hasil pertanian.
Sebagian besar warga Kecamatan Semanding bertani singkong.
Ketika Mardianto mulai bertugas di sini pada 2015.
Saya ngeliat masyarakat sini ekonominya rendah sekali.
Butuh sekolah, ini butuh biaya dia. Malah di sini.
saya merasa kekebu ke
Banyak anak-anak.
Enggak kurang biaya sekolah akhirnya berhenti.
Paling di sini kalau dulu SD mungkin sekarang ini SMP rata-rata banyak yang putus sekolah di sini.
Akhirnya dengan saya bergerak di bidang keripik, alhamdulillah banyak yang lanjut sekarang, Mbak.
Lembar demi lembar potongan singkong yang dijemur inilah yang menjadi tumpuan ekonomi warga di Semanding.
Pagi hari sebelum bertugas,
Mardianto menyempatkan diri mengangkut singkong-singkong yang dikirim dari wilayah Madura lainnya.
Seperti dari Bangkalan, Pamekasan, dan Sampang.
Yanto tak segan menerima singkong siap kirim dan membawanya langsung ke sejumlah warga.
Menggunakan mobil pickup yang ia beli dari hasil keringat sendiri.
Singkong-singkong yang telah diterima oleh produsen langsung diolah, dikupas,
Dan dipotong menggunakan mesin.
Singkong-singkong yang sudah diiris itu pun direndam dalam air tawar tanpa bumbu.
Proses ini berbeda dari proses pembuatan keripik singkong pada umumnya.
Karakter singkong Madura yang kaya tepung membuat teksturnya cenderung keras meski berukuran kecil.
Karena itu, singkong Madura tidak cocok dikonsumsi dengan cara direbus atau digoreng.
Perendaman inilah yang membuat cita rasa keripik.
Singkong Madura berbeda.
Dengan direndam, kandungan tapioka pada singkong akan berkurang dan singkong menjadi lebih renyah.
Metode pengolahan singkong ini ditemukan oleh Mardianto setelah melakukan beberapa kali percobaan.
Tentu tidak mudah.
Sebagai seorang prajurit, ketika itu Mardianto tidak tahu banyak tentang singkong.
Beda dengan tugas pokok kita ya.
Pertama ya kita ya kesulitan.
Harus saya punya ilmu sendiri juga, tanya-tanya.
Yang lebih menguasai di bidang singkong terutama ini.
Kenapa singkong ini kok kecil-kecil?
Ternyata ya memang dari alamnya memang seperti ini memang.
Jadi kesulitannya itu ya kita pertama ya kurangnya pengertian tentang singkong ini kok bisa seperti ini.
Sedangkan singkong yang dari Jawa kok laku dijual ke sini.
Mardianto butuh waktu 3 tahun untuk mewujudkan tekadnya.
Dengan modal 25 juta rupiah yang dikumpulkannya dari bisnis jual beli ponsel yang ia geluti sebelumnya.
Mardianto membeli singkong dan sejumlah peralatan agar petani mau mengolah singkong menjadi keripik.
Dengan cara itu, ia menggait minat warga untuk meningkatkan nilai jual singkong.
Supaya mereka tetap bersemangat, Mardianto hampir setiap hari mendatangi produsen keripik satu persatu.
Dari Desa Tenonan, Kecamatan Semanding, produksi keripik singkong meluas hingga ke Kecamatan Dasuk dan

Setiap hari, tidak kurang dari 1.000 kg singkong yang diolah oleh seluruh produsen di tiga kecamatan tersebut.
Pada musim hujan, produksi per bulan bisa mencapai 30 ton singkong.
Produsen hanya memproduksi singkong menjadi keripik kering.
Ribuan kilogram keripik kering tersebut akan digoreng oleh Mardianto di rumah produksinya.
Setiap hari, selepas tugas sebagai Babinsa, Mardianto membantu pekerja menggoreng, membumbui, dan mengemas keripik.
tak kurang dari tiga ratus kg keripik singkong siap jual dihasilkan tempat produksinya setiap hari
Kg keripik singkong siap jual dihasilkan tempat produksinya setiap hari.
dibantu empat orang pekerja mardianto mengemas keripik singkong di rumah produksinya
Pekerja, Mardianto mengemas keripik singkong.
Yang rata-rata sudah dipesan ini.
Jika tidak ada tugas.
Mendesak yang harus ia tunaikan.
Pada akhir pekan, Mardianto kerap.
Mendampingi sopir mengirim keripik ke sejumlah.
Daerah seperti Mojokerto,
Gresik, Lamongan, dan Surabaya.
Memasarkan keripik singkong khas.
Madura ini pada awalnya tidak mudah.
3 tahun itu.
Ya susah itu, Pak.
Malah istri bilang itu.
Ya udah berhenti aja, Pak.
Daripada kerja nggak ada ininya.
Terus sama orang. Saya sampai ah.
Tapi saya enggak ini. Itu godaan.
Saya waktu dalam keluarga seperti itu, Pak.
Iya, maksudnya godaan ibaratnya saya harus.
Berhenti nggak, berhenti nggak? Tapi saya nggak berhenti.
Maju terus saya.
Sampai modal habis saya pinjam lagi.
Ke koperasi Kodim saya itu.
Ya pinjem saya.
Udah mau ibaratnya mau bangkrut waktu itu saya.
Berdasarkan data Dinas Komunikasi dan Informasi.
Kabupaten Sumenep pada 2020.
Sumenep memiliki luas lahan pertanian.
Lebih dari 168 ribu hektare.
Sebagian besar merupakan lahan tegal.
Atau kebun dengan luas sekitar
Lahan tegal ini.
Kebanyakan ditanami singkong.
Pilihan ini diambil warga karena tanaman.
Singkong tidak membutuhkan banyak air.
Dan kondisi tanah di Kabupaten Sumenep.
Cocok untuk jenis tanaman ini.
Meski harga singkong rendah,
Warga tidak memiliki alternatif.
Tanaman lain sebagai penggantinya.
Data Badan Pusat Statistik mencatat,
Angka kemiskinan di Sumenep mencapai
Sementara target penurunan.
Angka kemiskinan tersebut hingga 7%
Wakil Bupati Sumenep, Dewi Khalifah.
Mengatakan usaha kecil menengah.
Dapat membantu menurunkan.
Angka kemiskinan di kabupaten ini.
Salah satu UMKM yang dipandang potensial.
Adalah produksi keripik singkong.
Saya berharap bahwa keripik singkong ini.
Menjadi salah satu alternatif.
Yaitu untuk mengatasi kemiskinan ekstrim.
Kemudian yang kedua membuka lapangan kerja.
Bagaimana kita juga mengangkat.
bahwa anak anak muridnya
Anak muda kita.
Dan angka pengangguran juga bisa menurun.
Dewi Khalifah mengakui saat ini.
Pemerintah Kabupaten Sumenep masih berupaya.
Meningkatkan mutu produk UMKM.
Dan menjalankan program UMKM naik kelas.
Karena sangat banyaknya.
Beberapa pelaku UMKM.
Di Kabupaten Sumenep ini menjadi PR.
Kami dari pemerintah daerah Kabupaten.
Sumenep agar nanti kita bisa.
Bahwa ada beberapa hal yang bisa dilakukan.
Oleh para pelaku UMKM.
Untuk naik kelas.
Dan kita akan mendampingi itu.
Sampai mereka sukses.
Meski belum tersentuh bantuan pemerintah,
Sersan 1 Dina Mardianto konsisten di jalannya.
Memberikan edukasi dan menguatkan.
Kapasitas warga yang bersamanya.
Merintis usaha dan meningkatkan.
Merogoh kocek sendiri.
Ia kerap mengundang mitra-mitra bisnisnya.
Untuk berdiskusi dan meningkatkan.
Kalau nggak ada itu singkongnya nggak apa-apa.
Nika ada.
Kerja kerasnya yang sudah membuahkan hasil membuatnya kian bersemangat.
Mengangkut keripik dengan mobil tuanya, Mardianto mengunjungi petani singkong dan membantu memanen.
Ia juga mengedukasi warga terkait peningkatan kesejahteraan dan ketertiban lingkungan.
Sejak 2018 hingga 2023, permintaan akan keripik singkong gadung tidak pernah turun.
Mardianto khawatir ketersediaan singkong di Madura menipis seiring meningkatnya permintaan.
Setiap bulan kebutuhan singkong untuk keripik mencapai 60 ton.
Setelah dicabut, ini memang karakter dari singkong Madura ya, tidak terlalu besar, kecil, tapi ini kualitasnya cukup baik.
Jika digunakan untuk bahan baku keripik singkong atau keripik singkong talas khas Madura.
Dan dalam satu bulan jika musim hujan ini dibutuhkan sekitar 30 ton.
Wow, luar biasa.
Tapi jika tidak pada musim hujan.
Dibutuhkan sekitar 60 ton bahan baku yang seharusnya melimpah saat ini sudah mulai minim.
Sehingga harus ada pembudidayaan singkong yang akan dilakukan oleh Pak Yanto tentunya untuk bisa menjaga ketersediaan bahan baku singkong ini.
Di musim kemarau dibutuhkan 60 ton untuk stok ketika musim hujan tiba. Lanjut Pak, kita cabut semuanya ini singkongnya. Semua dipanen Pak ya? Mardianto berharap.

Kerja keripik yang tanam petani singkong juga keangkat, dulunya nggak laku ya sekarang.
Daerah luar Sumenep nggak tersentuh, akhirnya kita tersentuh.
Malah sekarang singkong itu bisa dibilang digilir per kabupaten ini.
Sekarang kita ini ke daerah Sumenep udah minim udah.
Jadi kita pindah ke Pamekasan, nanti kemaraunya kita pindah ke Sampang, ke Bangkalan, seperti itu.
Alhamdulillah singkong ini kebutuhannya saya lumayan kalau di sini untuk stok keripik manding ini.
Karena udah mulai terkenal, ibaratnya banyak yang merasakan itu keripik ini.
Ya kalau nggak ada pekerjaan ini ya saya susah cari uang kan.
Dapat uang dari mana?
Kan nggak ada pekerjaan, ya istirahat.
Sahwiyah meninggalkan pekerjaannya sebagai seorang buruh tani dan memilih menjadi penjemur keripik singkong.
Baginya, meski hasil dari keripik singkong hanya
Ribu rupiah per 5 hari, itu sudah cukup untuk membantu kebutuhan rumah tangga.
Penghasilan sebagai buruh tani memang lebih besar.
Tapi dalam satu tahun hanya ada satu masa tanam.
Selebihnya, dia harus menganggur.
Hal serupa juga dialami Ahmad. Tanpa keripik singkong, anak-anaknya nyaris putus sekolah.
Sebelum ada dijadikan keripik itu kemurahan keripik singkong.
Singkong itu kemurahan. Tak apanya.
Tak apa, tak laku maksudnya. Singkong.
Kalau nggak ada keripik itu tak laku.
Jadi dikelola jadi keripik itu.
Ya udah laku, udah mahal.

Kalau sekarang ya dijadikan keripik.
Tu.
Terus ya hasilnya ya lumayan banyak.
Kalau dikelola sendiri itu.
Setelah bertemu dengan Sertu Dina Bardianto, Ahmad mengaku semangatnya bangkit.
Kini bukan hanya berhasil menyekolahkan anak.
Ahmad juga bisa membangun rumah dan memperkerjakan sejumlah ibu rumah tangga sebagai penjemur keripik.
Ya kalau nggak ada Pak Yanto yang mendatangkan modal, siapa lagi yang beli keripik itu?
Selain dari Pak Yanto.
Yang mendatangkan modal kan Pak Yanto.
Terus keripiknya mentahnya ya Pak Yanto yang beli itu, yang beli mentahnya itu.
Ahmad yang juga bertani singkong mengatakan harga jual singkong kini telah jauh meningkat.
Dari Rp800 menjadi Rp2.500 per kilogram.
Setiap 5 hari sekali, keripik kering yang ia hasilkan diangkut.
Yanto tanpa biaya transportasi. Yanto biasanya mengangkut.
10 hingga 15 ribu kilogram keripik singkong.
Koramil 082703 Manding, Panglima Kodam 5 Brawijaya, Mayor.
Anggota TNI diwajibkan untuk melaksanakan 4 program unggulan.
Yaitu TNI Manunggal Air, Babinsa Cegah Stunting, Babinsa Masuk Dapur, dan Babinsa Masuk Sekolah.
Dan yang dilakukan Sertu Dina Marianto ini adalah menggerakkan UMKM.
Sehingga masyarakat ikut produktif di dalam mengelola hasil alam yang dihasilkan.
Seperti ketela pohon Madura yang keras itu.
Dengan laporan Dandim itu saya kemudian meminta Dandim di Sampang, Pamekasan, dan Bangkalan juga.
Untuk menggali potensi yang ada.
Menggerakkan Babinsa untuk berkolaborasi, bekerjasama dengan masyarakat.
Supaya produk yang tadi itu bisa terus dikembangkan.
Untuk semakin mendekatkan TNI dengan rakyat,
Pangdam 5 Brawijaya sudah menggali sejumlah potensi di sejumlah wilayah di Jawa Timur lainnya.
Di sisi lain, ia juga ingin memastikan bahwa ketersediaan bahan baku singkong.
Dengan kualitas serupa singkong di Madura dapat terpenuhi.
Sehingga upaya yang dilakukan Dina Mardianto tidak terhenti akibat kekurangan bahan baku.
Wakil Bupati Sumenep juga siap memastikan ketersediaan singkong tidak akan putus.
Dewi Khalifah akan menyiapkan potensi di kepulauan yang masih memiliki cadangan singkong berlimpah.
Jam 11 malam, Mbak, nenek-nenek itu mikul karung.
Ya Allah, suami saya itu memang membantu orang yang nggak punya beneran.
Datang ke Pak Yanto.

Punya beneran, bukan meninggalkan istri untuk yang aneh-aneh lah, Pak, ceritanya. Nangis saya, Pak.
Di sana itu. Tua sudah, Mbak, dipikul itu setengah karung. Cuman keuangan berapa ya? 60.000, Mbak. Maksudnya.
Hasil keripiknya itu 60.000 cuman. Jam 11 malam coba Pak Yantonya datang itu seneng, Mbak. Bertugas.
Koramil 082703 Manding, Dina Mardianto telah menginspirasi Komandan Kodim 0827 untuk menggali
Potensi Babinsa lainnya di Sumenep. Komandan Kodim 0827 Letnan Kolonel Doni Pramudia Mahardi
Menugaskan seluruh Babinsa.
Di Sumenep untuk mencari potensi wilayah yang dapat membantu meningkatkan kesejahteraan.
Masyarakat. Setiap potensi produk diberi wadah sebuah toko. Melalui toko ini, Dina Mardianto mendapat
Tugas memasarkan produk lokal ke jaringan distributor di luar Kabupaten Sumenep. Tampak.
Marning jagung, mete, aneka keripik, dan makanan ringan lainnya bertengger di rak-rak toko yang baru.
Dibangun 4 bulan lalu ini.
Toko ini sengaja dibangun untuk menjadi unit bisnis bagi anggota Kodim 0827. Sekaligus menjadi
Untuk kian mendekatkan TNI kepada rakyat. Kita di Kodim, selain sebagai kekuatan pertahanan di wilayah,
Kita juga memiliki tugas bagaimana sesuai dengan Sumpah 8 Wajib TNI bahwa kita harus membantu.
Kesulitan masyarakat sekelilingnya.
Itulah kelebihan kita. Jadi Babinsa itu jarang kumpul di Kodim. Jadi kami juga buat bahwa saya
Para Danramil, para Babinsa, seminimal mungkin untuk saya apelkan. Saya dalam tanda kutip.
Memanfaatkan Sersan Dina Marianto ini bagaimana? Jadi karena beliau kalau pulang dari ngirim barang, jadi
Balik ke sini bawa barang. Nah, ini kita bikinkan toko.
Agar dia bisa hidup.
Sambil lalu, Koramil-Koramil kita minta untuk membina produk-produknya.
Nanti akan diusahakan dijual lewat jaringan Sersan Dina Marianto.
Inilah yang selama ini dinanti-nanti oleh Dina Mardianto.
Bisnis keripik yang ia bangun tidak melulu soal mencari keuntungan pribadi.
Tetapi membawa dampak yang lebih luas dari tugas pokoknya sebagai anggota TNI.
Dina Mardianto bersyukur dedikasinya sejak 2015.
Akhirnya diakui sebagai sebuah pengabdian seorang prajurit kepada tanah airnya.
Baginya, menyelamatkan masyarakat dari degradasi moral dapat dilakukan melalui pemberdayaan ekonomi mikro.
Selain punya tekad kuat dan gigih,
Kecintaan Dina Mardianto kepada kesatuan membuatnya bertahan.
Dan ingin membuktikan bahwa TNI Manunggal dengan mengabdi pada negeri bisa dilakukan dengan cara seperti ini.
Kalau saya itu ya, kecintanya saya tetap TNI ya Pak, harga mati itu NKRI harga mati. Karena kita udah kontrak itu.
Kalau selama kita masih pakai baju loreng ini, Pak, kita pengabdian kepada negara dan bangsa.
Nomor dua ini ibaratnya kalau bisnis ini sebenarnya apa ya?
Karena termasuk tugas pokok saya juga itu loh, Pak.
Karena ada instruksi dari Bapak Kasat.
Janganlah sampai kalian itu melihat warganya kelaparan.
Masuklah ke dapur warga.
Karena profil-profil yang di atas kita itu ibaratnya bisa banggakan saya juga.
Kita bisa ibaratnya, oh tentara sekarang ada perubahan.
Karena kepemimpinan pemimpinnya kita itu ya ibaratnya punya strategi.
Ini gebrakan yang hebat itu.
Jadi saya contoh sekarang gimana caranya yang di bawah juga seperti saya.
Apa pemikirannya yang dari atas itu turun sampai ke Babinsa.
Ketika Babinsa, kita terapkan di masyarakat.
Bukan hanya dari kesatuan, dukungan terbesar yang didapat oleh Sersan Dina Mardianto.
Adalah kesabaran keluarga, khususnya istrinya Yulis Nurdiana.
Sebagai istri, Yulis menyadari menjadi pendamping hidup seorang prajurit bukan perkara mudah.
Selain penghasilan yang minim,
Ia pun kerap ditinggal dan harus merawat empat anaknya seorang diri.
Hidup berpindah-pindah membuat kondisi perekonomian keluarga tidak pernah stabil.
Bahkan pendidikan anak pun sempat terganggu.
Tetapi itu adalah konsekuensi yang sudah siap ia tanggung.
Saat memilih Sersan Dina Mardianto sebagai imamnya.
Ya, kalau namanya istri prajurit.
Banyakan sulitnya, Mbak, daripada senangnya.
Istri seorang prajurit harus mengerti.
Suami itu sebenarnya milik negara.
Kedua ya untuk keluarga.
Kan NKRI, NKRI harga matilah, moto prajurit.
Tak sedikit uang yang dihabiskan Sersan Dina Mardianto.
Untuk mengembangkan keripik singkong.
Yulis bahkan sempat putus asa dan meminta sang suami.
Untuk meninggalkan bisnis keripik.
Tapi Sersan Dina Mardianto punya cara sendiri.
Untuk membuka wawasan istrinya.
Ia mengajak sang istri menemui sejumlah pekerja keripik.
Yulis akhirnya mengerti yang sedang dituju oleh suaminya bukan cuma untung rugi. Ember, udah makan, Neng?
tapi juga keuntungan
Tapi soal bagaimana hidup dengan penghormatan atas manusia lainnya.
Tentang bagaimana memetik mimpi mereka yang hidup bergantung.
Hanya dari beberapa batang pohon singkong.
Kan kadang ngambil keripik ke Rubaru itu sampai pagi itu.
Dari saking banyaknya keripik yang harus diambil kan.
Nggak satu lokasi, Mbak.
Ada yang rumahnya masuk sungai, saya pernah diajak itu.
Masuk sungai ke mana, Pak.
Ada yang gunung masuk gunung, nenek-nenek itu banyak, Mbak, yang.
Walaupun satu karung itu sama Pak Yanto disamperin, Mbak.
Yang nenek-nenek itu banyak kan.
Pekerja saya itu cerita ke saya.
Bu, saya dulu rumah masih nggak ada keramik.
Sekarang sudah punya di keramik, sudah di tembok apalah.
Macam-macam ceritanya orang-orang itu, Pak.
Banggalah punya suami kayak Pak Yanto.
Kini tak banyak yang diharapkan oleh Yulis Nurdiana.
Ia hanya berharap suaminya tetap menjadi prajurit yang rendah hati.
Mengabdi kepada negara, dan selalu sehat.
Semoga Pak Yanto selalu sehat.
Hidupnya berkah, bermanfaat bagi banyak orang.
Selalu sayang sama keluarga, anak, istri.
Sama saudara-saudaranya semua ya.
Buat masyarakat bergunalah, itu aja.
Menyadari suaminya adalah garda pertahanan terdepan.
Yulis paham negara bisa memanggil suaminya kapan saja.
Ia harus siap melepaskannya.
Gajah mati meninggalkan gading.
Harimau mati meninggalkan belang.
Prajurit mati meninggalkan nama dan pengabdian.
Itulah yang sedang dijalani Sertu Dina Mardianto.
Ia berharap semua pihak mau bekerja sama.
Meningkatkan kesejahteraan masyarakat melalui pengabdian tanpa kepentingan.